Begini, Pak Ji, saya punya usul nih.
Gimana kalau Pak Haji, Babe, sama Neng Ineke, sama Neng Citra jalan-jalan?
Bobi kan nggak dibolehin main, Kong.
Ya udah, lu diem di rumah aja.
Tis, barusan gue nraktir Ani makan bakso dong.
Bagus atuh, Pur.
Berarti kamu udah makin deket sama Neng Ani.
Abis makan bakso, Ani minta dianterin ke toko kado.
Dia mau beli kado buat temennya yang ulang tahun.
Terus di sana dia minta pendapat gue.
Enaknya dikasih kado apaan ya?
Tapi gue gak ngerti.
Biasanya kalau ya ulang tahun lu kasih apaan?
Gak dikasih kado apa apa, Pur.
Cuma ucapan selamat ulang tahun pas bangun tidur.
Dari awal nikah sampai udah 5 tahun jalan itu belum pernah dikasih apa-apaan.
Iya, aneh ya, Pur.
Alhamdulillah lancar, Bang.
Syukurlah, abang ikut senang.
Kenapa kok melamun?
Saya lagi banyak pikiran.
Kok banyak pikiran sih?
Kan Bang Harunnya sudah kerja.
Tapi tempat kerjanya Bang Harun jauh dari kontrakan.
Jadi ongkos pulang perginya gede.
Saya sama Bang Harun ada rencana pindah kontrakan.
Tapi kalau ngontrak di sana.
Pasti lebih mahal.
Soalnya kan sudah di kota.
Makan siang lauknya apa?
Makan siangnya tunggu bapak pulang ya.
Lagi pakai baju dulu.
Ada apa, Beh?
Ulu ulu, jangan dadakan begini atuh, Beh.
Gue pengen kena angin pantai.
Sekalian survei tempat.
Yang bisa berduaan sama Citra ntar.
Mendingan sebaiknya kasih tahu dulu Haji Murod atuh be.
Kan dia kagak mau jalan-jalan ke Ancol.
Maunya ke puncak.
Bukan begitu, Be.
Mendingan bujuk Haji Murodnya.
Biar sama-sama ke Ancolnya.
Terus bisa sama sama juga.
Sama Neng Ineke sama Neng Citra.
Kan lebih seru atuh be.
Terserah lu aja dah.
Ngambil dulu kunci sama jaket dulu ya.
Sudah ada keputusannya belum?
Bapak lapar dan haus.
Bapak butuh makan, butuh minum secukupnya.
Ngapain lu ke sini?
No, lo tanya si Odi.
Dia ngajak gua kemari.
Gimana kalau kita duduk dulu?
Terus minum air putih.
Biar hati dan pikiran.
Jadi adem.
jangan terlalu terlalu terlalu

Ani minta dianterin ke toko kado.
Dia mau beli kado.
Ada temennya yang ulang tahun.
Nah, di situ, Jack.
Ntar kalau Ani ulang tahun.
Gue kasih apa ya?
Lu ada ide gak?
Terakhir Potati ulang tahun.
Lu kasih apaan?
Sekarang tanggal berapa ya?
Gimana sih, Jack?
Malah lu balik nanya.
Sekarang tanggal berapa?
Hari ini bini gue ulang tahun, Pur.
Maya kan pernah bilang.
Kalau ibarat kue.
Maya udah kadaluarsa, Bang.
Kagak bisa dimakan.
Itu nggak masalah.
Abang kan pernah bilang.
Maya juga ngerti, Bang.
Maya juga sebenarnya mau.
Tapi keluarga Maya gak ada yang dukung, Bang.
Mai cuman gak mau.
Kalau Maya senang-senang.
Tapi hubungan keluarga jadi renggang.
maafin maik ya bang
maafin maik ya bang
maafin maik ya bang
maafin maik ya bang
Halo.
Jadi gimana keputusannya, Pak?
Terus gimana, Pak?
Bapak jawabnya cuma itu aja.
Kalau Bapak jawabnya cuma setuju,
Dari tadi kan Bapak bisa jawab.
Begini, Pak Ji.
Gimana kalau Pak Haji.
Sama Neng Ineke.
Sama Neng Citra.
Jalan jalan dulu ke Ancol.
Kan gue udah bilang.
Gua mau jalan-jalan ke puncak.
Bukan begitu maksudnya, Ji.
Dengerin dulu atuh.
Pokoknya gue kagak mau.
Kalau mau ngajak si Ineke.
Gue mau langsung ngajak dia ke puncak.
Ngerti kagak lo?
Lu aja berdua sono ke puncak.
Bang Ojak udah.
Kan lagi ulang tahun.
Sekarang abang ingat Tati ulang tahun.
Tadi pagi Tati udah dandan cantik-cantik.
Kirain mau diajak jalan-jalan.
Terus dibeliin kado sama abang.
Tapi abang malah bilang gak ada rencana ke mana-mana.
Abang mau inget ulang tahun lo.
Sakit, sakit. Beneran.
jangan lupa like share dan subscribe